Selama itu bisa dibuktikan, monggo saja.
Tetapi ini kan masih dugaan, dugaan, dugaan.
bagaimana menurut anda soal cerangan tsm
Kalau nepotisme itu kan disampaikan oleh Prof. Edi ya.
Di dalam kesaksian di MK, luar biasa sekali itu.
Itu kan masuk dalam kategori pidana kalau tidak salah ya.
Tidak cocok untuk dimasukkan dalam kasus sengketa pemilu.
Itu menurut Prof. Edi, aku kan bukan orang hukum.
Yang kedua apalagi mempergunakan kewenangannya apa?
Penyalahgunaan kekuasaan, TSM, dan nepotisme.
Selama itu bisa dibuktikan, monggo saja.
Tetapi ini kan masih dugaan, dugaan, dugaan.
Ya namanya duga, kita juga jangan seuzon.
Kita boleh juga kita, apa ya istilahnya.
Boleh berpikir, tapi jangan kita memvonis orang.
Kita hargai apa yang sedang bergulir di pengadilan sekarang.
Pak Bahlil melihat ada tiga poin itu nggak selama Pilpres 2024?
Masa Mas Gibran nggak boleh jadi wapres hanya karena bapaknya presiden?
Emang ada aturan yang mengatakan bahwa anak dari seorang presiden nggak boleh jadi wapres atau jadi presiden?
Kan tidak ada juga yang mengatakan bahwa anak gubernur nggak boleh anaknya itu jadi gubernur atau wakil gubernur.
Hak warga negara selama dia itu memenuhi syarat.
Di mananya yang kita harus meragukan kemampuan Mas Gibran?
Teman-teman banyak berpikir bahwa Mas Gibran dalam debat kandidat Wapres akan dikalahkan oleh dua kandidat lainnya.
Ternyata dikasih KO di putaran pertama.
Jadi hal-hal lain banyak yang kita tidak duga yang memang Mas Wapres ini sebuah kader yang berproses menurut saya ya.
Karena itu dibuktikan dengan kemampuan dia dalam menyampaikan program dan pikiran-pikiran besarnya.
Jadi tuntutan diskualifikasi dari pihak-pihak yang bersengketa.
Itu kurang apa sulit terwujud ya?
Yang bahaya nanti kalau kita mendahului kewenangan hakim kan bahaya.